Sesosok mayat perempuan ditemukan di sebuah perkebunan di dekat Jalan Alternatif Cibubur Tapos, Depok, Jawa Barat pada Kamis sore.
Korban pertama kali ditemukan oleh warga yang akan berkebun.
Kondisinya sudah membusuk, bahkan kepalanya nyaris menjadi tengkorak.
Dalam olah TKP yang dilakukan Polres Metro Depok ditemukan sejumlah luka di tubuh korban.
Selain itu, jasadnya juga ditutupi dedaunan dan batang pisang.
Polisi tidak menemukan pakaian maupun identitas di sekitar tubuh korban. Kita belum tahu, belum kita pastikan karena memang banyak ada luka-luka yang kemungkinan apakah luka tersebut dikarenakan oleh kekerasan dari pelaku atau memang setelah di sini karena memang itu tutupi gerbong ya, jadi hujan juga mungkin kondisi kemarin sehingga akhirnya kita belum bisa pastikan dulu, kita bersihkan dulu mayatnya, nanti kita cek dulu, termasuk kita akan mengecek laporan-laporan orang hilang di seputaran.
Saat ini jenazah korban telah dibawa ke Rumah Sakit Polri Kramat Jati untuk diautopsi.
Kasus ini selanjutnya ditangani oleh Polres Metro Depok.
Fahmi Febrian, Depok, Jawa Barat.